Kamu dari mana mau ke mana?
Buat jadi pelayan di kafe.
Masih nunggu kabar.
Serena akhirnya gimana?
Dia mau bantu Kang Mus.
Tapi nggak bisa sering-sering ke sini.
Dia lagi ngurus.
Cuma mau tahu aja.
Itu sama aja, Jang.
Ternyata masalahnya aki-aki.
Kalau panjang umur.
Berapa harga aki?
Kamu punya uang 360 ribu?
Boleh ngutang dulu?
Saya harus nyari karyawan yang khusus.
Ngurusin penjualan online.
Nanti Serena yang ngarahin.
Tadi udah nelpon Kang Mus?
Kalau mau silaturahmi.
Besok janjian ketemu di sini.
Terus waktu saya sama Kang Murad jalan pulang.
Saya sama Kang Murad disuruh nyelidikin pacar anaknya.
Mau nggak mau harus mau.
Padahal ada kamu karyawannya.
Kang Murad nggak mau.
Sama seperti Ujang.
Mau nggak mau ya harus mau.
ada yang mau ngurusin
Kang Mus gak nyuruh saya.
Karena saya udah punya tugas khusus.
Teteh mau kerja di tempat kicimpring lagi?
Enggak, cuma bantuin aja.
Supaya nyari karyawan yang khusus.
Ngurusin penjualan online.
Nanti aku yang ngarahin.
Sekarang kamu yang bawa motor.
saya udah gak punya sim
Bye.
mari kita periksa
Kum.
Kan tadi Bapak bilang assalamualaikum.
Jadi Neng jawab, "Waalaikumsalam."
Harusnya kamu yang bilang assalamualaikum.
Nanti bapak yang jawab, "Waalaikumsalam."
Agus sama Yayat.
Di jalan belum benar-benar clear.
Petugas kebersihan sedang kembali untuk menyelesaikan tugasnya.
Sekarang kalian harus menyiapkan orang-orang yang akan kita tempatkan di titik-titik yang sudah dibersihkan.
Kayaknya aman-aman aja.
Kamu parkir aja di sini seperti biasa.
Gak akan ada apa-apa.
Kalian udah punya kerjaan?
Mau pinjam uang?
Buat debus SIM.
Mudah-mudahan orang yang kemarin mukulin kamu gak balik lagi.
Kamu sekarang di mana?
Tadi waktu aku telpon, kamu dari mana mau ke mana?
Buat jadi pelayan di kafe.
Masih nunggu kabar.
Kalau kamu kerjanya apa?
Enggak, di pinggir jalan.
Bos bilang orangnya.
Kita lihat aja dulu.
Aku kira udah punya istri.
Belum, punya pacar aja belum pernah.
Terus, terus, terus.
Siap. Makasih, Pak.
Dia tetap sendiri, gak jadi banyak. Kita sikat lagi.
Kapan-kapan aku boleh ke rumah kamu nggak?
Rumahku bukan tempat main.
Masa aku nggak boleh main?
Kalau mau main jangan di rumah aku.
Di taman aja.
Mana ada yang ngejar?
Mereka yang kemarin ngajar saya.